Maher Zain adalah solois kelahiran Lebanon.
Yang terkenal menyanyikan lagu pop religius.
Maher mulai dikenal setelah merilis album pertamanya.
Thank You Allah pada November 2000.
Tahun 2012, ia merilis album kedua Forgive Me.
Dan pada bulan Juni tahun ini,
Maher merilis album ketiga berjudul One. Truthful in every.
Maher juga dekat dengan musik Indonesia.
Ia pernah berkolaborasi dengan Fadli dari band Padi.
Dalam lagu.

Sepanjang hidup.
Kini dan selamanya.
Maher juga merilis lagu berbahasa Indonesia.
Tahun ini Maher kembali menggelar rangkaian tur konser.
Di lima kota di Indonesia.
2016 akan diadakan di Jakarta.
Palembang, dan Makassar. And talking about your One Indonesia tour, this is not the first time that you're making a tour in Indonesia. Yeah. You've been here like many times, right? Yeah. So what's so special about this world tour, aside from the 5 cities? It's not a typical concert. I come out, the intro, and then I
About the songs. We have interactions with the audience. I've never done that before, actually. So it's really, I'm really looking forward.
Setelah Indonesia, Maher akan kembali sejenak ke Swedia.
Sebelum melanjutkan tur albumnya di Kanada.
Istiarto Sigit, Jakarta.